Sebagai organisasi Islam terbesar di dunia.
NU layak berkontribusi untuk masyarakat internasional.
Dan pemerintah sangat menghargai upaya PBNU.
Untuk ikut membangun peradaban dunia yang lebih baik dan lebih mulia.
Sebagai organisasi Islam yang mengakar kuat di masyarakat.
NU telah menjaga ketahanan masyarakat dalam menghadapi berbagai tantangan-tantangan.
Dalam menghadapi pandemi COVID-19.
Dalam menghadapi hantaman gerakan-gerakan radikal.
Termasuk menjaga diri dari politik identitas dan ekstremisme.
Para kiai dan hadirin yang saya hormati.
Di tengah gelombang perubahan.
NU harus terdepan dalam membaca.
Gerak zaman.
Membaca perkembangan teknologi dan transformasi ekonomi.
Dan menjaga tatanan sosial yang adil dan beradab.